Mau sampai kapan lo diem di situ terus?
Jangan sampai lu gak bisa ikutin gue terus lu kehilangan jejak.
Terus lu gak bisa keluar dari tempat ini.
Oh, atau gue tahu.
Pasti ini modus baru lu kan?
Mau pura-pura kecapean biar gue gendong.
Ih, ogah kali gue digendong sama lu juga.
aku tetep kepany eh
jadi mau kecel traction untuk mikrofon
Yang beli mah Cang Jamal.
Bukan kakak yang itu tuh.
Lo gue terima di geng serigala.
Jangan harap lo bisa masuk di geng serigala.
Lo harus banyak latihan lagi.
Sampai lo siap.
Baru lo bisa masuk geng serigala.
saatnya jalanin rencana gue
Aku
hal itu policymakers semua
Lo latihan lagi ya.
Seperti apa yang gue tadi omongin.
Lo obatin luka lo.
Kalau ada apa-apa, lo kasih tau Robby.
Kalau yang ternyata diem-diem nyerang anak warrior.
Itu adalah Dean.
Bi, lu urusin Deyan.
Mana ya orang tadi?
Gue yakin kok dia masih di sekitar sini.
Kehilangan jejak deh gue.
Lu lihat kan gue sendirian.
Artinya gue belum nemuin mereka.
Jadi lo belum berhasil?
Ya menurut lo?
Gue juga kan gak berhasil gara-gara lo tadi.
Orang dari awal tuh ini salah lo.
Lo lihat kan gue udah effort.
Artinya gue tanggung jawab.
Itu namanya bukan tanggung jawab.
Kalau lo tanggung jawab.
kalungnya udah balik ke temen lo
biar gue aja yang nyari kalong gue sendiri
Gak perlu bantuan lo.
Mau sampai kapan lo diem di situ terus?
Gue terus lu kehilangan jejak.
Terus lu gak bisa keluar dari tempat ini.
Atau gue.
Pasti ini modus baru lu kan?
Mau pura-pura kecapean biar gue gendong.
Kali gue digendong sama lo juga.
Kenapa sih harus ada orang gak jelas kayak gini?
Lo yang neror.
Jadi lu tahu.
Apalagi lo sempat minta jaket serigala ke gue.
Gue sengaja kalah.
Biar gue gagal masuk geng serigala.
Bukannya kalau lo gabung sama serigala itu lebih baik.
Gua masuk geng serigala bukan sebagai anggota.
Tapi harus sebagai leader.
Kalau lo udah gabung sama serigala.
Bukannya itu lebih gampang?
Kalau gue gabung sekarang,
Mondi akan ngontrol semua kegiatan gue.
Apa pun kegiatan gue.
Dan gue gak mau itu.
Apalagi dia sampai tahu.
Kalau selama ini.
Dan gue selalu pakai jaket geng serigala ngelakuin itu.
Kalau lu langsung mau jadi leader serigala.
Itu artinya lo harus singkirin Mondi.
Itu hal yang mudah buat gue.
dari dulu gue gak pernah suka sama mondi

Tapi karena gue terlanjur kompak sama anak-anak serigala yang lain.
Makanya gue bertahan di sini.
Kalau lo kompak sama yang lain.
Siapa aja yang mau gabung dan setuju kalau next gue jadi leader geng serigala.